Tante, Mila. Enggak, Mila. Kamu kan tahu sifat Tante, Mila. Tante sangat berpegang dengan keputusan Tante. Dan Tante tidak mudah mengubah keputusan Tante tanpa alasan yang jelas, Mila. Dan alasan yang kamu kemukakan sama
Tante ini tidak jelas. Jadi maaf Kamila, Tante nggak bisa membatalkannya.
Tante Mila mohon, Tante Mila mohon, Tante.
Dan kalau memang papi mau merahasiakannya.
Alena akan bantu Papi merahasiakannya dari Eyang.
Tapi satu yang harus Papi tahu.
Alena akan selalu mensupport Papi.
Tidak kalah dari anak kandung papi.
Alena Harisya Putri.
Terima kasih, Alena.
Terima kasih, sayang.
Kenapa kamu mau Mama tahu kebenarannya?
Kalau kebenaran itu akan menyengsarakan semua orang.
Yang sengsara bukan cuma
Tapi juga papa, mama, Fadil.
Dan juga Kava.
Bilang sama mama untuk membatalkannya.
Kamu harus memperjuangkan apa yang menjadi hak kamu, Kamila.
Mila mau bicara sebentar sama Tante.
Mau bicara apa?
Sebelumnya Mila minta maaf sama Tante.
Kalau pembicaraan Mila ini akan menyinggung perasaan.
Mila sudah menganggap Tante seperti Mama Mila sendiri.
Mila sangat menghormati Tante.
Dan sampai saat ini, Mila sama sekali nggak berani untuk meminta apa pun dari Tante.
Kali ini Mila mau meminta satu permintaan sama Tante.
Kamu kok ngomongnya formal sekali sih sama tante?
Kamu bilang aja deh.
Gak usah takut, Mila.
Tapi asalkan satu hal.
Kamu nggak boleh minta sama tante untuk pindah rumah.
Karena kalau itu yang kamu minta, sampai kapan pun Tante tidak akan menyetujuinya, Mila.
Enggak, Tante, bukan itu.
Mila mau minta sama tante.
Agar tante membatalkan perjanjian tante dengan Edo.
Tolong jangan berikan rambut Kava pada saat acara akikah nanti.
Kamu kenapa sih, Mila?
Kenapa kamu ikut-ikutan meminta tante untuk membatalkannya?
Pokoknya Tante nggak mau, Mila.
Tolong kabulkan permintaan Mila, Tante.
Mila, kamu ngapain sih pakai berlutut segala?
Ayo Mila bangun, Tante tetap tidak mau.
Mila, sampai kapan pun kamu berlutut sama tante, tante tetap tidak mau membatalkannya, Mila.
Jadi ayo kamu berdiri.
Tante tidak suka kamu bicara milik-milikan begini, Mila.
Memangnya kenapa, Mila?
Tante juga berhak atas Kava.
Apa Tante nggak boleh, Mila?
Bukan begitu, Tante.
Tante gak suka kamu bicara seperti ini, Mila.
Kamu ini kenapa sih?
Mila, kemarin kamu sudah setuju dengan keputusan Tante.
Karena kamu juga yakin kita akan menang.
Kenapa sekarang kamu jadi takut seperti ini, Mila?
Kamu kan tahu sifat Tante, Mila.
Tante sangat berpegang dengan keputusan Tante.
Dan Tante tidak mudah mengubah keputusan Tante tanpa alasan yang jelas, Mila.
Dan alasan yang kamu kemukakan sama tante ini tidak jelas.
Tante nggak bisa membatalkannya.
Dan soal rambut Kava.
Tante tahu Kava itu anak kamu, Mila.
Tapi Tante akan tetap memberikan sedikit rambut Kava untuk Edo tes DNA ulang.
Menurut Tante itu wajar kan, Mila?
Dan itu nggak menyakitkan Kava, kan?
Supaya Edo bisa melihat dengan jelas kalau Fadil itu adalah ayahnya Kafa.
Dan setelah itu, Tante mau Edo berhenti untuk mengganggu kehidupan kamu, Fadil, dan Kafa.
Dan tidak ada satu orang pun yang bisa membatalkan keputusan Tante.
Tidak Papa, tidak Fadil, tidak Tovan, dan juga tidak kamu, Kamila.
Mila cuma terlalu bahagia aja karena Mila udah memiliki Kava sekarang.
Kak Fadil kok udah pulang?
Tadi Alena datang ke klinikku.
Kenapa sama Alena, Kak?
Soal penyakitnya Pak Haris, Mila.
Penyakitnya papa.
Aku belum tahu pastinya.
Tapi dari gejala dan ciri-cirinya, Alena menduga kalau
Kalau Pak
Pak Haris menderita.
Menderita apa, Kak?
Papa menderita apa, Kak?
Papa menderita apa, Kak?
Pak Haris menderita penyakit gagal ginjal, Mila.
Apa itu berbahaya, Kak?
Kalau ginjal papa kamu rusak, papa kamu bisa.
Assalamualaikum.
Ya ampun, Mila.
Mila, kamu sudah lama sekali kamu nggak telepon ibu.
Mila baik-baik aja, Bu.
Bu, ada yang ingin Mila tanyakan sama Ibu.
Dan Mila harap Bularas mau menjawabnya dengan jujur.
Bularas, bagaimana dengan hasil lab Papa?
Sebenarnya papa sakit apa, Bu?
Merahasiakan ini semua untuk aku.
Oh, kamu mau tanya soal itu?
Kalau soal itu tolong kamu jangan tanya sama ibu.
Tolong kasih tahu Mila sebenarnya papa sakit apa.
Papa bukan cuma kecapean kan, Bu?
Papa punya penyakit kan, Bu?
Apa itu benar?
Apa itu benar, Bu?
Ya Bularas, tolong jawab.
Tolong jawab iya atau tidak.
Kamila membutuhkan jawaban itu, Bu.
Benar atau tidak, Bu Laras?
Haris datang.
Ibu tutup dulu ya.
Ibu, ibu, tunggu, jangan ditutup dulu.
Pembicaraan kita belum selesai, Bu.
Apa benar Papa gagal ginjal, Bu?
Maaf kalau soal itu ibu nggak bisa bantu.
Kamu tanyakan langsung aja ya.
Bularas sama sekali nggak.
Nggak jujur sama Mila, Kak.
Mila takut, Kak. Mila takut.
Papa benar-benar sama seperti Mama.
Papa pasti menyembunyikan penyakitnya.
Karena Papa nggak mau orang-orang di sekitarnya khawatir sama dia.
Mila nggak mau kehilangan papa, Kak.
Papa malah membuat Mila tambah khawatir.
Mungkin Pak Haris butuh waktu, Mila.
Dia belum siap untuk mengatakannya.
Mila takut kejadian yang dialami Mama akan terulang lagi.
Ini.